Terbentang di kawasan Cagar Alam Gunung Ijen, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur, begitu memukau mata.
Namun, Ijen tidak hanya dikenal karena keindahan alam yang memukau mata dunia.
Tetapi Ijen juga dikenal sebagai gunung api aktif yang menghasilkan belerang.
Mengutip data dari Kementerian ESDM, setidaknya 14 ton belerang berhasil ditambang di kawasan Kawah Ijen setiap hari.
Keseharian para penambang di Kawah Ijen telah dimulai sejak pukul 3 pagi.
Di tengah dinginnya Gunung Ijen yang mencapai suhu 10 derajat Celcius.
Saya dan Sabiudin, salah seorang penambang yang sudah belasan tahun menambang belerang.
Berjalan perlahan menembus gelapnya malam.
Sebagian besar perjalanan didominasi jalur menanjak.
Sebab kami berangkat dari ketinggian 1800 mdpl menuju 2400 meter di atas permukaan laut.
Biasanya mereka tuh.
Satu jam udah sampai.
Ini saya udah 2 jam, sekarang udah jam 5 ketika di take.
Dan masih panjang perjalanannya.
Bentar, Pak. Bentar, Pak.
Aduh, tenaga habis.
Belum nambang, tapi tenaga udah terkuras.
Nanjaknya itu loh.
Ini salah satu episode hari menjadi paling dahsyat.
3 jam berlalu, akhirnya saya berhasil tiba di puncak Gunung Ijen.
Pagi hari adalah waktu yang tepat bagi para penambang belerang di kawah Gunung Ijen untuk memulai hari mengais rezeki.
Sebab setelah siang hari, konsentrasi belerang akan menjadi sangat pekat dan dapat membahayakan pernafasan manusia.
Ini harus pakai.
Karena di dalam belerangnya kenceng banget.
Dan saya akan ada di tengah belerang.

Oke, Pak De.
Saya mau yang itu ya?
Untuk mendapatkan belerang, saya dan para penambang harus turun ke bagian tenggara Danau Kawah Ijen sejauh 1 kilometer.
Saya harus berhati hati ketika menyusuri jalan setapak ini.
Satu langkah salah.
Saya masih jauh.
Setelah 30 menit akhirnya saya tiba di titik penambangan.
Alat untuk mengambil belerang sangat sederhana.
Hanya sebuah linggis berukuran panjang.
Dalam bentuk gas, menghirupnya dapat mengakibatkan berbagai masalah kesehatan.
Mulai dari sesak nafas, mual, pusing, hingga kehilangan kesadaran.
Terutama orang yang memiliki riwayat asma.
Oh, siap. Oh, di bawah ini ada belerang.
Iya beneran ini.
Total ada 300 penambang yang setiap hari.
Bergantian menambang belerang di tengah tebalnya kepulan asap sulfur yang membumbung.
Wah, anget rek.
Namun jangan sesekali menyentuh cairan yang baru menetes dan berwarna merah pekat.
Sebab suhunya sangat panas.
Mencapai 200 derajat Celcius yang dapat membuat tangan terbakar.
Saat mengeras dan mendingin, belerang akan berubah warna menjadi kekuningan.
Dan ketika tengah menambang, tiba-tiba arah angin berhembus ke saya.
Membuat asap belerang menembus masker dan pelindung mata.
Padahal saya udah dikasih tahu kalau misalkan kita mau ngambil itu.
Belakangnya arah angin biar nggak langsung masuk ke muka.
Tapi tetap aja dia nembus masih.
Peluh keringat yang membasahi sekujur tubuh menjadi keseharian para penambang di tempat ini.
Istilah menyerah demi mengais rupiah.
Suara linggis penambang sesekali beradu dengan suara batuk.
Leher kering banget.
Apalagi tadi beberapa kali di asap yang dia warnanya masih kuning.
Itu kandungan belerangnya kan masih tinggi ya.
Bagus banget. Bisa dapetin yang gede-gede kayak gini.
Topi kitanya yang berasa.
Selain menetes di bagian dinding-dinding kawah.
Belerang juga menetes di bagian bawah pasir.
Kalau tidak kuat, jangan dipaksa.
Biar enak dari sini, Mas.
Ini antamnya.
Panasnya matahari yang seakan membakar kulit perlahan berubah menjadi berawan.
Arah angin pun kini menuju ke titik kami para penambang.
Belerang di Kawah Ijen dihasilkan dari proses sublimasi gas-gas belerang yang terdapat di dalam asam solfatara.
Sederhananya, asam solfatara yang berada di perut bumi dialirkan lewat pipa-pipa baja sampai ke bibir kawah.
Dan ketika asap yang sangat panas mengenai udara yang lebih dingin di luar, asap mengebunkan cairan belerang yang menetes dari pipa.
jangan jatuh mas
Bekerja di tempat ini memiliki resiko sangat tinggi.
Ya, selain menghadapi medan yang sulit untuk menuju Kawah Ijen, juga tidak ada jaminan keselamatan di sini.
Salah melangkah, saya bisa langsung tercebur ke dalam air kawah yang sangat asam yang dapat membakar kulit.
Karena kena asap, jalannya tidak kelihatan, kepleset jatuh ke danau itu.
Ya itu sepupu saya itu. Sampai sekarang berhenti kerja.
Bobot bongkahan belerang bervariasi, dari yang berukuran serpihan hingga puluhan kilogram seperti yang saya bawa.
Tiba-tiba tadi ya sempat masuk.
Saya salut buat teman-teman yang nambang belerang di sini, Pak. Hebat.
Nggak kebayang setiap hari.
Tidak terbayang bagaimana para penambang yang harus bekerja sejak dini hari hingga siang tanpa masker, kacamata, atau pelindung yang memadai.
Harga penyaring atau filter untuk masker yang tergolong mahal membuat para penambang memilih menggantinya dengan kain yang telah dibasahi oleh air untuk mencegah asap belerang terhirup.
Apakah hanya asap belerang saja yang berbahaya di tempat ini? Sayangnya tidak.
Bagi para penambang, gas beracun yang ada di dasar kawah jauh lebih menakutkan.
Ciri-cirinya, gelembung akan muncul dari dalam danau yang berisi gas sulfur dan karbon dioksida pekat.
Mengutip data dari BNPB, pada Maret 2018, 30 orang warga desa Kalianyar, Kecamatan Ijen, Bondowoso mengalami keracunan gas yang keluar dari bagian kawah Ijen dan turun ke permukiman warga.
Tidak ada yang tahu kapan sewaktu-waktu gas beracun muncul kembali dan naik ke permukaan.
Amit, tiba-tiba blebek-blebek gas naik. Kita gimana Pak sekarang yang di sini?
Ya kalau bisa ya.
Lari. Kalau bisa, kalau tidak bisa ya.
Tidak tahu udah, tergantung yang maha kuasa.
Kenangan tidak tahu kan munculnya itu tidak tahu.
Itu sekali muncul langsung itu.
Pipa-pipa dengan panjang ratusan meter yang mengalirkan asap belerang juga harus dijaga.
Walau suhu asap belerang sudah turun dari 700 derajat Celcius di dalam gunung menjadi 200 derajat Celcius di bibir kawah.
Pada siang hari, suhunya bisa bertambah dan mampu meledakan pipa yang tepat berada di depan kami.
Gelap. Gimana rasanya?
Boleh. Kalau ndak mampu turun. Ekspresi boleh.
Mata langsung berasa merah nih. Langsung merah ini mata tuh.
Saya nggak berani megang, takutnya perih.
Sama, masnya juga, mas kameramen.
Mata merah ya.
Menambang memang sulit, namun menjadi penjaga suhu puluhan pipa belerang ternyata tidak kalah rumit.
Perawatannya nomor satu memang kita harus ada air.
Soalnya kan suhunya tinggi di sini.
Salah satunya itu pakai air.
Terus yang kedua harus siap besi yang panjang.

terus yang kedua harus siap besi yang panjang
Dalam pipa itu kan banyak batu, kadang kotor-kotoran itu dah kita.
Setiap hari, petugas akan melakukan penyiraman air ke pipa pipa, terutama pada musim panas.
Bila tidak, pipa bisa saja terbakar dan membuat belerang cair tidak lagi keluar dari ujung pipa.
Mengutip dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, gas belerang berbau sangat tajam.
Saat belerang terkena panas tinggi, maka teroksidasi menjadi gas SO2.
Gas ini begitu berbahaya dan beracun.
Bila terkena mata dan kulit dapat menyebabkan iritasi.
Dan bila terhirup maka dapat merusak pernafasan.
Beruntung hari ini tidak ada pipa yang pecah.
Dalam sehari, seorang penambang bisa mengumpulkan sampai ratusan kilogram bongkahan belerang.
Dan seluruh hasil tambang dibawa dengan pikulan sederhana yang dibuat dari rotan dan juga bambu.
Ada jalan turun berarti ada jalan menanjak.
Rata-rata para penambang di tempat ini mengangkut 60 sampai 100 kg belerang.
Di atas pundak mereka.
Kata bapaknya nggak boleh bawa banyak-banyak karena resikonya saya bisa jatuh.
Bener-bener nyawa taruhannya. Jadi saya diminta bawanya paling sekitar 20-an kilogram dulu.
Para penambang di tempat ini memiliki ciri tersendiri.
Yang identik dengan sebutan pundak tebal.
Ya, pundak mereka menjadi tebal karena iritasi kulit memikul hasil tambang dalam jangka waktu yang panjang. Maaf, boleh saya pegang, Pak? Oh iya, keras. Keras.
Kiri kanan sama.

Kalau yang suka main gitar familiar dengan tangan yang kapalan ya.
Ini pundaknya yang kapalan.
Semuanya begini rata-rata di sini.
Dan tiba-tiba hujan turun dengan lebat.
Jalanan jadi amat sangat licin.
Saya berjalan begitu lambat karena saya tidak ingin menjadi korban terjatuh dari ketinggian dan menghantam bebatuan.
Aduh, tangan sampai sakit.
Gara-gara tadi.
Nombak.
Sampai puluhan, mungkin ratusan kali.
Ombak, ombak, ombak, ombak.
Di berbagai tempat.
Tangan sampai saya nggak buat-buat ini.
Nyali saya seketika menciut membayangkan apa yang bisa terjadi bila saya salah langkah.
Namun berhenti juga tidak bisa jadi pilihan.
Asap belerang yang semakin pekat keluar dari bibir kawah dan gas.
Beracun yang bisa saja naik sewaktu-waktu memaksa kedua kaki saya yang sudah lelah untuk terus melangkah.
Total, saya membutuhkan waktu lebih dari 1 jam naik ke bagian atas Gunung Ijen.
Kami kembali menyusuri jalan menurun menuju pos Paltuding, tempat para penambang menjual hasil belerang mereka.
Setiap kilogram belerang dihargai Rp1.250.
Ada alasan para penambang tetap bekerja meski risiko sangat tinggi.
Yaitu uang yang bisa didapatkan tanpa harus menunggu.
Sudah saya taruh ya, Pak.
Dapat berapa Pak hari ini? Ini.
Alhamdulillah, disyukuri ya Pak ya.
Sebetulnya biasanya bisa lebih banyak.
Tapi karena lagi hujan, nanti kena gas, malah berbahaya, malah bisa sakit, bahkan bisa terjadi amit-amit hal-hal yang tidak diinginkan. Iya, hujan.
Jadi setidaknya untuk hari ini ada sedikit rezeki.
Besok kita lanjut semangat lagi.
Selain menambang, pemerintah setempat juga memberikan sejumlah pelatihan bagi para penambang menjadi seorang tour guide hingga troli wisata.
Troli wisata yang memberikan manfaat baru bagi wisatawan yang tidak kuat naik.
Maka penambang-penambang ini beralih fungsi menjadi troli yang membantu mereka untuk naik.
Nah, dari sini pendapatan mereka jauh lebih meningkat lagi.
Kalau tadi guiding ya, guide itu untuk menggaiti.
Biasanya 10 orang ada satu guiding itu 250 ribu.
Ada tambahan lagi yang troli tadi, itu PP itu 800 ribu.
Yang bisa dia tingkatkan ekonominya.
Selain itu, kesehatan juga kini menjadi perhatian yang diberikan pemerintah setempat untuk para penambang.
Belerang sendiri dapat digunakan untuk berbagai hal.
mulai dari korek api karet kosmetik sampai pemutih untuk gula
nantinya barang ini akan dimurnikan untuk dipisahkan dari pasir dan bebatuan
nantinya barang ini akan dimurnikan untuk dipisahkan dari pasir dan bebatuan
Nantinya barang ini akan dimurnikan untuk dipisahkan dari pasir dan bebatuan.
Terakhir dikirim ke pabrik-pabrik yang telah melakukan pemesanan.
Kawah Ijen memang kawasan wisata yang sangat indah.
Namun memang sangat berbahaya bagi mereka yang ingin menikmati fenomena alam api biru yang ada di Kawah Ijen.
Memiliki begitu banyak manfaat, namun siapa sangka mendapatkan belerang atau sulfur jauh dari kata mudah.
Bahkan tidak jarang nyawa melayang ketika menambang.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Banyuwangi, Jawa Timur.